Mungkin karena dia deket jadi ngurusin jenazahnya si Ikoh.
Kasian si Dadang, siapa yang biayain Debbie?

Sulaiman? Sulaiman siapa, Bu?
Gak ada, Bu, nama Sulaiman.
Aduh, salah sambung Ibu ah.
Debbie, nih, dengerin Papa ya.
Pokoknya nanti kalau ada orang, siapa pun nanya.
Perhiasan Debbie mana?
Debbie jawab, perhiasan Debbie dirampas orang.
Ditambahin sama sedih ya.
Jadi kalau ada yang nanya, perhiasan Debbie mana?
Biasanya dirampas orang.
Perhiasannya dirampas orang.
Perhiasan dirampas orang.
Tos dulu atuh.
Itu baru anak papa ya. Batunya hilang, gajahnya.
Kita sudah dapat kepastiannya.
Betul itu, Pak.
Kelihatan sedih.
Papa tadi ke kantor biro.
Kabar. Cek kabar.
Benar. Mama.
Udah meninggal.
Mama, mama, mama, mama, mama.
Ada apa? Iko, istrinya Kang Dadang, meninggal dunia. Ada apa, Kang? Iko, istrinya Kang Dadang, meninggal.
Ada apa, Kang?
Iko, istrinya Kang Dadang, meninggal.
Dunia. Ada apa, Kang? Ikoh, istrinya Kang.
Ini teh rame-rame ada apa?
Ikoh, istrinya Kang Dadang teh meninggal dunia.
Bos, aya proyek euy.
Benar kan kata saya?
Engkonya si Dadang.
Saya tadi malam mau ngabarin ke istri saya.
Mau ngabarin soal istrinya si Dadang.
Tapi HP-nya nggak aktif-aktif.
HP-nya si Esi juga nggak aktif.
Mungkin karena dia deket jadi ngurusin jenazahnya si Ikoh.
Kasian si Dadang.
Siapa yang biayain Debbie?
Dari tadi saya mikir.
Kasian juga Kang Dadang ya.
Siapa tuh yang ngebiayain si Debbie?
Dengar beritanya Ceu Ikoh.
Ya ampun, Kom.
Orang jatuh itu belum tentu karena disiksa.
Bisa juga karena kepleset.
Lagi pula si Aceng mah gak usah didengerin, dia mah rajanya.
Gosip. Lagi pula ya kalau emang majikannya di sana itu jahat, suka nyiksa.
Ngapain juga dia kirimin duit tiap bulan banyak coba?
Mungkin aja Ceu Iko itu nyuri.
Ya elah, Kom. Si Aceng itu seneng lihat orang susah, susah ngeliat orang seneng.
Dia mah sirik sama semua orang.
Lihat aja tuh istrinya, si EM.
Sampai sekarang udah setahun di sana. Rumahnya mending direnov.
Beli motor, mending beli motor baru. Udah belinya second, nyicil lagi.
Pikir-pikir dulu ya, Teh.
Jangan kebanyakan mikir.
Nanti keburu tua, kamu susah pergi ke sana.
Jangan khawatir, Kang Aceng. Itu mah barang nanti pecah, Kang.
Ada yang bisa.
Ini aja yang lebih besar ya.
Oh iya ih. Mang ada kotak makanan, tidak terlalu besar, tapi buat diisi makanan, buat dibawa ke sekolah.
Teu aya atuh, Kang.
Eta mah ayana di kota.
Kang Idoi nggak mau beli?
Yuk, Kang Aceng.
Ya, enggak, Mang, lagi belum ada transferan dari istri.
Beneran nih gak mau beli?
Mangga atuh, Kang.
Prabut.
Waalaikumsalam.
Tumben Kang Dadang nggak bawa motor.
Astagfirullahalazim.